Pasar Hewan Jatinegara, Jakarta Timur merupakan salah satu pasar di Jakarta.
Yang dikenal sebagai tempat menjual berbagai jenis hewan peliharaan.
Seperti ikan, kucing, dan lainnya.
Ironisnya, tidak hanya hewan peliharaan,
Namun satwa liar yang seharusnya tinggal di habitatnya di hutan dan alam terbuka.
Juga dijual di pasar ini.
Saat tim liputan berkunjung ke Pasar Hewan Jatinegara,
Terlihat para pedagang menjual hewan liar yang dikandangkan.
Seperti jenis kera pantai, burung hantu, dan iguana.
Pengunjung Pasar Hewan Jatinegara mengaku senang berkunjung ke pasar ini.
Karena bisa melihat beragam hewan unik.
Walaupun pengunjung mengetahui ada hewan yang merupakan hewan liar.
Kayak biawak gitu kan ada juga di sini.
Cuman mungkin kayaknya nggak dipajang gitu ya.
Monyet cuma yang anak-anak juga.
Maksudnya yang kecil-kecil gitu aja sih.
Lalu apakah hewan liar bisa diperjualbelikan?
Menurut Kepala BKSDA DKI Jakarta Abdul Kodir,
Hewan liar yang tidak termasuk dalam daftar hewan yang dilindungi.
Sebenarnya bisa diperjualbelikan.
Namun, harus memiliki surat izin dari pemerintah.
Untuk menjual hewan tersebut dan surat izin penangkaran.
Mengurus surat ini pun membutuhkan waktu dan biaya sekitar 2 hingga 3 juta rupiah.
Sementara dari pengamatan tim liputan di Pasar Jatinegara,
Jenis kera pantai dijual hanya dengan harga 1,2 juta rupiah.
Burung hantu Rp250.000, dan iguana Rp700.000.
Silahkan melakukan perdagangan TSL tetapi memiliki izin yang resmi dari pemerintah.
Dari Kementerian LHK, sekarang dari Kepala BKPM.
Memudahkan kita juga di dalam mengawasinya.
Yang nakal tentu masih ada.
Nah, ini yang menjadi sasaran kita untuk kita sadarkan.
Kalau sudah kena Undang-Undang Nomor 5.
Tentu kan ada pidana di situ.
Abdul Kodir juga menegaskan.
Selain mengawasi jual beli hewan liar,
BKSDA DKI Jakarta juga terus melakukan sosialisasi dan edukasi.
Terkait jual beli hewan liar yang legal kepada penjual dan masyarakat.
Meskipun bisa diperdagangkan jika memiliki surat perizinan dari pemerintah.
Namun Benvika, Ketua Jakarta Animal Aid Network atau JAN.
Menegaskan hewan liar sebaiknya tidak dipelihara.
Menurut saya kesejahteraan satwa liar itu justru mereka akan lebih sejahtera hidup di rumahnya.
Yaitu di hutan gitu, bukan di dalam kandang atau dipelihara.
Karena kalau kita memelihara otomatis.
Kita lihat dulu, misalnya seperti primata.
Primata di mana sebagian besar jika mengambil anaknya.
Otomatis induknya dibunuh.
Berarti sudah membunuh satu induknya.
Atau satu ekor primata yang dibunuh, yaitu induknya.
Terus yang kedua, anaknya otomatis setelah diambil.
Itu bagi kami adalah si anak ini jiwanya juga sudah mati.
Karena dirubah perilakunya saat mereka ada di dalam lingkaran manusia.
Benvika juga mengatakan setiap hewan liar memiliki peran masing-masing dalam ekosistem.
Maka dari itu, hewan liar harus dibiarkan hidup di habitatnya di hutan.
Agar tidak mengganggu ekosistem alam.
Selain itu, hewan tersebut memiliki sifat liar secara alamiah.
Sehingga bisa membahayakan manusia jika dipelihara.